Listrik menjadi kebutuhan utama masyarakat yang memudahkan segala aktivitas.
Namun di sisi lain, permasalahan terkait kelistrikan sering kali terjadi karena kurangnya pemahaman penggunaan listrik yang aman dan benar.
Lalu bagaimana penggunaan yang tepat dan apa risiko bagi pelanggan yang melakukan pelanggaran?
Kami punya informasinya.
Pemakaian listrik menjadi bagian yang tak terpisahkan dalam kebutuhan sehari-hari.
Namun beberapa hal kerap terjadi dalam penggunaannya.
Mulai dari pelanggaran pencurian listrik, kelalaian yang berujung pada korsleting, hingga resiko kebakaran.
PT PLN Persero rutin menggelar sosialisasi terkait penggunaan kelistrikan untuk masyarakat.
Hal dasar yang perlu diketahui oleh pengguna adalah aturan kewenangan yang wajib diikuti.
Pelanggaran yang sering dilakukan oleh pelanggan.
Biasanya mengutak-ngatik kWh meter.
Baik itu mempengaruhi batas daya maupun pengukuran energi.
Di sini pelanggan perlu memahami bahwa KWH meter itu menjadi kewenangan PLN.
Jadi pelanggan tidak boleh mengutak-ngatik kWh meter.
Apalagi sampai memindahkan KWH meter tersebut ke lokasi lain.
Itu tidak boleh.
Jadi jika ada gangguan terkait kWh meter, pelanggan harus melaporkannya ke PLN terdekat.
PLN menegaskan jika batas kewenangan tersebut dilanggar.
Maka denda hingga pemutusan listrik dapat dilakukan.
Hal ini karena resiko dari pelanggaran atau kelalaian dapat berpotensi merugikan masyarakat lainnya.
Selain itu yang lebih penting adalah pelanggaran listrik itu dapat menimbulkan beberapa risiko.
Yang pertama tentunya terjadi musibah berupa kebakaran.
Ini sangat bahaya jika pelanggan menggunakan listrik tidak terukur.
Ataupun melebihi kapasitas jaringan listrik.
Hingga menyebabkan panas yang dapat timbul dari percikan.

Yang kedua, ketika pelanggan mencuri listrik hingga langsung ke tiang listrik itu sangat berbahaya.
Karena aliran listrik tersebut tanpa pelindung diri akan menyebabkan pelanggan tersengat aliran listrik.
Agar aman terhindar dari korsleting listrik, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Kita harus memperhatikan peralatan listrik yang mengkonsumsi daya besar dan terpasang terus-menerus.
lalu cabut semua peralatan listrik yang tidak digunakan
Semua peralatan listrik yang tidak digunakan.
lalu cabut semua peralatan listrik yang tidak digunakan
Jangan menumpuk steker terlalu banyak pada satu stop kontak.
Gunakan kabel listrik sesuai kapasitas, diameter, dan sesuai standar yang berlaku.
Ganti kabel listrik yang sudah rusak ataupun terkelupas.
Tidak mengotak-ngatik APP, alat pengukur dan pembatas.
Gunakan listrik secara resmi dan gunakan peralatan dan kabel listrik sesuai SNI.
Dan yang terakhir, jika daya listrik kurang, bisa melakukan tambah daya melalui Super Apps PLN Mobile.
Untuk keluhan, pengaduan, pembelian token, pasang baru, hingga tambah daya, pelanggan dapat langsung mengakses PLN Mobile.
Masyarakat juga diharap waspada terhadap oknum yang mengatasnamakan PLN.